Pemerintah bersama pelaku usaha di bidang logistik duduk bersama.
Mendiskusikan hambatan yang dihadapi dunia logistik.
Sebagai landasan penyusunan grand design sistem logistik nasional.
Nantinya, grand design ini tidak hanya mengoptimalkan infrastruktur fisik yang terintegrasi.
Tapi juga optimalisasi aspek digital agar mampu bersaing di era revolusi industri 4.
Menko Perekonomian Darmin Nasution meminta pelaku usaha memfokuskan isu strategis.
Di dua sektor utama, yaitu logistik ekspor impor dan logistik pangan.
Nah, oleh karena itu ini adalah bagian yang kita sedang pelajari betul.
Syukur-syukur tentu saja bisa.
Mendorong lahirnya.
Suatu apa?
Satu sistem logistik yang lebih multimoda.
Yang lebih pilihan-pilihannya lebih banyak.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.